Sekarang ada anak kita, Mas.
Ada balon biru kita.
Aku gak mau sampai kamu kenapa-napa.
Kalau sampai kamu kenapa-napa, aku gak akan maafin kamu, Mas.
Aku gak mau sendirian soalnya.
Aku mau ditemenin sama kamu terus.
Tolong jaga di sini ya.
Tadi yang meninggal siapa?
Bukan orang kantor kamu kan?
Kamu jangan bohong.
Kamu mau daftar jadi detektif nggak?
Kayaknya insting kamu lebih kuat.
Felix yang meninggal.
Napi yang semalam saya ceritain ke kamu.
Karena serangan jantung.
Aneh banget ya. Mendadak.
Tadinya itu.
Saya berencana buat nemuin dia lagi.
Tapi situasi udah kayak begini sekarang.
Palingan nanti setelah dari sini saya coba cari tahu semuanya.
Kenapa dia bisa meninggal?
Sekarang ada anak kita, Mas.
Ada balon biru kita.
Aku gak mau sampai kamu kenapa-napa.
Kalau sampai kamu kenapa-napa, aku gak akan maafin kamu, Mas.
Aku gak mau sendirian soalnya.
Aku mau ditemenin sama kamu terus.
Aku mau kita sama-sama terus.
Saya itu nggak pernah takut apa pun, Din.
Saya pun juga gak pernah takut mati.
Tapi itu dulu.
Ketakutan itu muncul.
Atau Baron Biru ninggalin saya.
Atau bahkan saya yang ninggalin kalian semua.
Dengan membawakan beban kepada kalian.
Tapi kamu percaya sama saya ya.
Saya pasti akan lebih hati-hati lagi.
Saya pasti akan usahakan.
sekarang masuk dulu
Kain bunga ya, biar kayak cewek-cewek Bali.
Kamu.
Udah pernah ke negara mana?
Aja. Semuanya kamu? Iya, aku juga. Kan Neneng.
Kalau konser ke mana-mana.

mereka memang jadi manusia
ikut pagi dan datang di dasar inter placement
Kan ya? Kan murah ya?
Ada yang mau ketemu.
Yes, akhirnya Nino jemput.
Suami saya udah jemput saya.
Walaupun kita baru kenal.
Tapi saya seneng kok temenan sama kamu.
Ih, Neneng juga seneng temenan sama Elsa.
Ingat nggak dulu kita pernah tampil di panggung spektakuler di depan presiden?
Saya pergi ya.
Suami saya udah jemput.
Mau baik-baik ya di sini.
Take care ya di sana.
Dari London ya.
Nanti Neneng ambil yang paket pengirimannya.
Satu hari, jadi bolunya nggak basi.
Soalnya bolunya itu teksturnya.
Nanti saya undang kamu ya di acara.
Jangan sampai nggak datang.
Ih, pasti dateng dong.
Doain aja.
Sopir helikopternya Neneng itu nggak lagi full trayek.
Jadi bisa antar Neneng pulang pergi ke London.
Ya, pergi ya.
Nanti Neneng susul ya pakai limosin.
Jemput gue kan?
Di kamar mandi.
Elsa duduk sini dulu yuk.
mba sama mas alma juga
mba sama mas alma juga
Mas Al mau jenguk kamu.
Mbak juga punya hadiah buat kamu.
ngapain jenguk gue
Jenguk gue.
Ini aja gue udah siap.
ini aja gua udah siap
Gue udah siap buat pulang.
Ya kan.
Tahun.
Buka yuk, Elsa.
Kau pasti suka.
Kamu tuh kan suka banget sama gaun warna putih.
Makanya Mbak beliin.
Yaudah deh nanti dipakai.
Nanti gue nebeng sama lo ya, Mbak.
Aku pengen ke rumah Nino.
Kamu harus tetap di sini.

Kamu masih harus dirawat.
Sampai kamu benar-benar sembuh.
Dirawat, dirawat, dirawat aja terus, Mbak.
Cemburu sama kamu, Sa. Mama itu sayang banget.
Sama kamu, Elsa.
Dari dulu sayang sama kamu. Mama, papa mama kok lama banget sih? Oh, sabar ya.
lo masih ada rasa sama nino
Minumnya mana? Tuh. Habis ya? Oh. Udah, bentar ya. Riza.
Tolong ke minimarket di depan situ, belikan minuman untuk Rena karena minum.
Minumannya habis. Bu Rosa, saya nggak bisa ninggalin ibu. Karena saya ada perintah.
Kunci mobilnya kok. Kamu tenang aja, nggak usah khawatir ya.
Tapi Ibu kunci semua mobil ya. Saya akan segera.

sampai jumpa di video selanjutnya